Gibran Rakabuming Raka dikatakan atau diputuskan dalam Rapimnas Golkar.
Diajukan sebagai bacawa pres untuk mendampingi baca pres Prabowo Subianto.
Saya ajak Anda sekarang melihat sepak terjang Gibran masuk ke dunia politik.
Dan juga sepak terjang Gibran selama menjadi wali kota Solo.
Pada tahun 2019, Gibran bergabung dengan PDI Perjuangan sebagai kader.
Ia langsung diberi kartu tanda anggota PDI Perjuangan.
Maju Wali Kota Solo selesai mendaftar menjadi kader.
Gibran langsung tancap gas bersama menjadi wali kota Solo dengan Teguh Prakoso.
Keduanya menang karena berhasil mendapatkan suara terbanyak.
Kemudian pada 26 Februari 2021, Gibran Rakabuming Raka resmi
Dilantik sebagai wali kota Solo.
Berikut beberapa, ya, pada 14 April Gibran 2021 ia mendapatkan penghargaan pembangunan daerah.
Ya, dengan kategori kota terbaik kedua, kemudian April 2000.
Kota Solo masuk kategori kota paling toleran ke-9 di Indonesia.
Kemudian 28 Februari 2022.
Mendapatkan sertifikat Adipura kategori kota besar dari Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Kemudian pada 14 Maret 2023 mendapat penghargaan Universal Health Coverage.
Dari Kementerian Koordinator Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan.
Maret 2023 mendapat penghargaan Digital Government Award kategori pencapaian indeks SPBE.
Dari Kementerian Pan RB.
Kemudian 29 April mendapatkan peringkat ketiga penghargaan kota dengan kinerja terbaik.
Kemudian 19 Mei 2023, Pemkot Solo menerima opini wajar tanpa pengecualian ke-13 kali.
Dalam laporan keuangan pemerintah daerah LKPD tahun anggaran 2020.
Dari Badan Pemeriksa Keuangan Perwakilan Jawa Tengah.